Seorang dokter gigi menggugat pemerintah Kabupaten Solok Selatan, Sumatera Barat karena membatalkan kelulusannya dalam tes CPNS.
Pembatalan itu disebut terkait dengan kondisi sang dokter yang menggunakan kursi roda.
Sementara pihak panitia penerimaan CPNS menyatakan pembatalan tersebut sudah sesuai mekanisme yang berlaku.
Dokter Gigi Romi Sofpa Ismail mendatangi kantor LBH Padang Selasa siang.
Ia memberikan kuasa kepada advokat di LBH Padang untuk mendaftarkan gugatan ke PTUN Padang.
Gugatan diajukan terkait dengan keputusan pemerintah Kabupaten Solok Selatan yang tiba-tiba membatalkan kelulusan dirinya sebagai CPNS 2018 lalu.
Padahal dirinya sudah lulus dari semua tahapan seleksi termasuk tes kesehatan.
Rohmi mengaku sangat tersakiti oleh keputusan pembatalan tersebut.
Saya lulus setelah.
Setelah melalui proses dan tahap-tahap seleksi.
Dan sudah melakukan pemeriksaan kesehatan yaitu di RSUD Solok Selatan.
Kemudian didukung oleh surat keterangan dari rehabilitasi medik di RSUP M. Djamil Padang.
Dan dari dokter spesialis kedokteran okupasi di Rumah Sakit Arifin Achmad Pekanbaru.
Semua pemberkasan sudah selesai, sudah lengkap dan sudah diserahkan ke BKPSDM Solok Selatan.
Namun tiba-tiba berkas saya tidak diusulkan dan berkas saya tidak diberikan ke BKN.
Dan pada tanggal 18 Maret keluar pengumuman pembatalan kelulusan.
Dr. Romi sendiri menderita paraplegia saat melahirkan anak kedua dan memaksanya harus menggunakan kursi roda.
Romi telah menjadi dokter pada program PTT Kemenkes sejak 2015 dalam kondisi sehat.
Ia ditempatkan pada Puskesmas Talunan, sebuah daerah terisolir dan sangat terpencil di Kabupaten Solok Selatan hingga kini.
Dibantu tim LBH Padang, Romi melakukan upaya hukum untuk memperjuangkan haknya.
Yang telah dirampas sebagai warga negara sekaligus penyandang disabilitas.
Selain ke PT UN, tim kuasa hukum juga sedang menyiapkan gugatan pidana.
Karena Pemda Kabupaten Solok Selatan dinilai melanggar pasal 100.
Tentang larangan untuk menghilangkan hak disabilitas.
Pertama terkait soal administrasi pemerintahannya.
Bicara soal ke bupati yang secara tiba-tiba mengeluarkan keputusan pembatalan tanpa alasan yang jelas.
Yang kedua, kami juga melihat konteks aspek pidana di sini.
Karena bicara kondisi dokter gigi Romi yang saat ini penyandang disabilitas.
Dan itu dilindungi di dalam Undang-Undang.

Sementara itu dalam siaran pers yang diterima wartawan, Ketua Panitia Seleksi
sementara itu dalam siaran pers yang diterima wartawan ketua puskesmas talunan
Yang juga menjabat sebagai sekretaris daerah.
Yulian Efi menyatakan pembatalan kelulusan Dr. Gigi Romi Sofa Ismail sebagai CPNS.
Sudah melalui tahapan dan mekanisme yang berlaku.
Panselda yang terdiri dari berbagai unsur tersebut menilai.
Pembatalan tersebut dilakukan setelah melalui kajian teknis, yuridis, dan rapat berulang-ulang.
Yang akhirnya memutuskan bahwa yang bersangkutan dibatalkan.
Karena tidak memenuhi syarat formasi yang diikuti.
karena tidak memenuhi syarat formasi yang diikuti
Sementara Kepala Bidang Pemberdayaan dan Pengembangan Aparatur Badan Kepegawaian dan Pengembangan Sumber Daya Manusia,
Atmi Zulkhairi mengatakan Pemkab Solok Selatan tidak diskriminatif terhadap penyandang disabilitas dalam penerimaan CPNS.
John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.